Yang khusus bagi para integritas yang ada di Kota Jayapura.
Itu kita lakukan setiap bulan bagi para disabilitas yang ada di Kota Jayapura.